Pavel Durov tiba sekitar pukul 2 siang dan langsung melakukan rapat dengan petinggi di Kementerian Kominfo.
Menurut Kemenkominfo, Pavel Durov setuju untuk membuka jalur komunikasi langsung dengan pemerintah Republik Indonesia.
Terkait pengawasan dan pemblokiran konten yang terkait terorisme dan radikalisme.
Selain itu, Telegram juga sudah menempatkan staf yang lancar berbahasa Indonesia.
Untuk mengawasi konten radikal di jalur umum dalam aplikasi Telegram.
Meski demikian, untuk jalur komunikasi pribadi, Telegram tetap menjalankan aturan privasi yang ketat.
Karena tuntutan dari Kominfo sudah dipenuhi, maka dalam waktu dekat aplikasi Telegram akan dibuka. So for private, as a private communication tool, there are no changes. We have strict privacy policy. We don't give out any personal data to third parties, including governments, and we firmly stand on that. As for a public communication tool that makes us similar to Twitter, YouTube, and so on, we have stated numerous times that we see it as our responsibility and obligation.